Tim gabungan Basarnas, TNI, dan Polri terus menyisir area tempat kapal motor Lestari Maju yang kandas di kawasan perairan Pantai Pabadilang, Kabupaten Selayar, Sulawesi Selatan.
Pencarian menggunakan dua kapal perang dan pesawat kasa milik Angkatan Laut.
Tim Basarnas juga melakukan penyelaman untuk memeriksa kemungkinan adanya penumpang yang masih terjebak di bangkai kapal.
KRI Madidihang dan Suluh Pari menyisir perairan pantai Pabadilang, Kabupaten Selayar, Sulawesi Selatan untuk memeriksa adanya korban dari kapal motor Lestari Maju yang hanyut terbawa ombak.
Penyisiran ini menempuh radius 45 mil laut dengan memperkirakan posisi korban berdasarkan arus dan ombak di perairan.
Selain dua kapal perang ini, tim gabungan juga melakukan penyisiran menggunakan perahu karet.
Tim gabungan juga melakukan penyelaman ke dalam bangkai kapal untuk memeriksa ada tidaknya korban yang masih terjebak di dalam bangkai kapal.
Selain melakukan penyisiran di perairan, pesawat jenis Kasa milik TNI Angkatan Laut juga melakukan pemantauan melalui udara.
Kondisi ombak yang terbilang tinggi masih menjadi kendala pencarian oleh tim gabungan.
Tentunya masih banyak korban yang kemungkinan terjebak, sehingga kita lihat kemungkinannya untuk penyelaman dan sebagainya.
Lantamal 6 dalam hal ini mengirimkan penyelam-penyelam untuk melakukan penyelaman untuk pencarian di bawah air.
Hingga Rabu sore, tim gabungan berhasil menyelamatkan 150.

Sedangkan 35 orang ditemukan meninggal.
Korban selamat sebagian besar dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah KH Hayu, Kabupaten Selayar.
Ahmad Samsudin, Makassar.
Untuk mengetahui informasi terkini dari kecelakaan kapal motor Lestari Maju di perairan Selayar,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Heranov Al-Bashir di Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Selamat pagi, Heranov.
Bagaimana Anda bisa ceritakan perkembangan pencarian kandasnya KM Lestari Maju di Sulawesi Selatan pada hari ini?
Apakah sudah ada manifest yang terdata ulang oleh Basarnas ataupun tim gabungan?
Ya, selamat pagi Aldi dan juga Lady.
Untuk menjawab pertanyaan Anda, Aldi, saya sudah bersama langsung Kepala Basarnas Makassar, Amiruddin.
Selamat pagi, Pak Amir.
Saya langsung aja ingin menanyakan bagaimana update dari pencarian korban yang mungkin hilang di perairan Selayar.
Kapal motor Selesari Maju.
kepala motor lestari maju
Baik, kami jelaskan bahwa selama 3 hari ini, memasuki hari ketiga hari ini.
Pencarian terhadap KM Lestari Maju, kami telah melaksanakan upaya maksimal.
Dari mulai hari pertama hingga pagi ini, hari ini, akan kita terjunkan tim selam hari ini, pagi ini.
Dan juga dilaksanakan penyapuan di permukaan laut, ya.
Dengan menggerakkan sejumlah
Kita gerakkan kapal Basarnas ada dua katamaran, KN Sar Pacitan dan KN Antasena.
Juga kita turunkan dua kapal KRI milik Angkatan Laut.
Juga ada satu heli sebentar yang akan mendukung lagi dari Surabaya.
Terus sejumlah kapal lagi ada dari KPLP, ada dari Pol, dari kepolisian.
Speed dari kepolisian juga ada dan sejumlah kapal nelayan yang akan ikut mencari pada pagi hari ini.
Ini kan sempat terjadi simpang siur informasi, Pak Amir, terkait dengan data manifest.
Kemudian jumlah korban yang meninggal dan korban yang selamat.
Kemudian berapa sebenarnya korban yang telah dievakuasi oleh Sarnas atau tim gabungan?
Baik, jadi tim SAR gabungan ini telah berhasil mengevakuasi sejumlah 189 orang.
Yang terdiri dari 155 dalam keadaan selamat dan 34 orang dalam keadaan meninggal dunia.
Menurut manifestnya berapa?
Manifest yang ada, kami sudah konfirmasi kemarin dari pihak Sabandar.
Yang resmi itu sebenarnya yang dikeluarkan oleh Sabandar Bira itu berjumlah 100.
Tapi saya tidak ada kewenangan untuk masuk ke sana tentang manifest.
Tugas Basarnas hanya untuk melaksanakan pencarian dan pertolongan terhadap korban yang masih dinyatakan hilang ini.
Basarnas masih menerima informasi tidak dari posko di Bulukumba terkait ada dugaan mungkin keluarga mereka yang hilang gitu?
Dan masih melakukan pencarian.
Ya, pada jam 4 sore ada pengaduan 10 orang bahwa ada pihak keluarganya belum ditemukan.
Namun pada pukul 18.00 kemarin terakhir itu tinggal satu orang saja, tinggal satu orang.
Yang 9 itu sudah kembali ke rumah, dan juga ada korban jiwa yang baru tiba jasadnya apa.
Mayatnya dari Selayar ke sana.
Sehingga kami hari ini, hari ketiga ini kami hanya mencari tinggal satu orang atas nama Aditya.
Anak kecil umur 1 tahun yang saat ini keluarganya masih menunggu di Pelabuhan Bira, Kabupaten Bulukumba.
Itu anak tersebut masih dilakukan pencarian, sedangkan ibu dan bapaknya bagaimana sejauh ini, Pak Amir?
Kalau bapaknya masih hidup, ada di Bulukumba, namun.
Ibunya bersama dua anaknya ini sudah meninggal dunia, sudah ditemukan semuanya di dalam kapal.
Sehingga asumsi kami sebagai SAR Mission Koordinator yang mengendalikan operasi SAR ini.
Kami akan konsen hari ini untuk melakukan penyelaman.
Sehingga hari ini kami tambahkan lagi personil penyelam, ada dari Marinir, ada dari Posi, dan dari Basarnas sendiri.
Dari kepolisian untuk turunkan sejumlah 15 personel yang akan memeriksa secara seksama di dalam kapal.
Karena kapal ini masih kita kemarin kendalanya karena masih ada mobil di atas kapal feri tersebut yang terendam air.
Dan menyulitkan para peselam karena mobil ini sangat labil, bila mana dihantam ombak maka mobil di dalam ini bergerak ke sana kemari dan itu kurang aman bagi penyelam.
Sehingga rencana kami sesuai dengan hasil briefing tadi malam, kami perintahkan tim selam ini untuk melaksanakan pengamanan mobil dulu.
Mengikat mobil supaya jangan bergerak bila dihantam ombak, sehingga bisa penyelam secara leluasa untuk melakukan pencarian di dalam kapal.
Memungkinkan untuk mengevakuasi bangkai kapal motor Lestari Maju ini, Pak Amir?
Kalau untuk mengevakuasi kapal, saya kira bukan tugasnya Basarnas ya. Basarnas hanya konsen untuk mencari korban.
Apakah ada langkah tersebut, Pak, mungkin dari pihak terkait?
Ada langkah tersebut untuk memindahkan atau mengevakuasi dari kapal ini?
Saya sampai sejauh ini saya belum mendengar ya, tapi saya yakin yang namanya institusi yang berkewenangan pasti ada upaya untuk mengevakuasi badan kapal.
Untuk hari kemarin kan cukup bersahabat ya untuk cuaca sendiri. Dan untuk hari ini bagaimana prediksi dari BMKG?
Apakah ada kendala dari tim SAR gabungan untuk mencari korban yang hilang?
Masih cuaca dari kemarin hingga hari ini sama ya, cuaca masih cerah, sedikit terhambatnya kemarin hanya karena pada sore hari.
Sudah mulai ombak keras menghantam kapal dan itu sangat sulit untuk tim selam melaksanakan pencarian lebih leluasa.
Dan mudah-mudahan hari ini cuacanya lebih bagus, kelihatan ini sangat cerah. Jadi kita maksimalkan pagi ini sampai pukul.
Karena kalau sudah pukul 15 itu sudah mulai ombak dan arus ditambah angin yang kuat.
Untuk perkembangan uang 30 miliar membayarkan gaji ke-13 PNS di Kabupaten.
Selayar Sulawesi Selatan ini bagaimana Pak? Apakah benar ini sudah dibawa ke Bank Sulselbar yang ada di sini?
Ya, saya dengar seperti itu. Ya.
tapi bapak sudah melihat wujudnya gitu
Saya belum melihat dan karena itu lagi-lagi saya sampaikan bahwa tugas Basarnas bukan itu.
Itu ada institusi yang menangani itu, dari kepolisian, ada dari Pemda ya, itu saya kurang tahu.
Yang jelas hanya saya mendengar bahwa uang tersebut sudah diserahkan kepada institusi yang berkewenangan.
Untuk hari ini apakah ada rencana mungkin memperhitungkan hari?
Berapa hari ke depan untuk mencari korban yang hilang dan mengevakuasi?
Yang pasti bahwa Basarnas melakukan operasi pencarian tentu berdasarkan SOP.
Berdasarkan SOP, berdasarkan undang-undang, yaitu selama 7 hari.
Namun harapan kita semua mudah-mudahan tidak cukup sampai 7 hari.
Korban ini semuanya kita tuntaskan.
Artinya korban ini lebih cepat kita.
Terima kasih Pak Amir terkait dengan update perkembangan dari tim SAR gabungan pada hari ini di Selayar.
Selamat pagi Pak Amir.
Demikian perbincangan saya Aldi dan Lady terkait dengan bagaimana perkembangan SAR.
Untuk hari ini mereka masih terus melakukan upaya pencarian terhadap korban yang hilang.
Seperti yang dikatakan tadi oleh Pak Amir, ada satu anak yang masih belum ditemukan.
Sedangkan ayahnya sudah selamat dan ibunya masih terkendala juga.
Apakah hilang atau meninggal dunia.
Di publik terkait dengan foto satu orang anak ini yang menjadi perhatian di sini.
Dan terus dilakukan pencarian oleh tim SAR gabungan.
Kembali ke Aldi dan Lady di studio.
Terima kasih Heranov melaporkan langsung dari Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Selamat bertugas kembali.
Semoga korban yang masih hilang segera ditemukan agar mengobati luka keluarga yang telah ditinggal oleh korban tersebut.